Kita lanjutkan perbincangan kita petang hari ini, Saudara. Saya ingin ke Mas Eno dulu. Mas Eno, sebenarnya kalau kita bicara suara akar rumput nih ya, bukan elit dari partai.
Bagaimana sih sebenarnya suara akar rumput ini terhadap Jokowi ataupun keluarganya atau Bobby misalnya pada khususnya di sana?
Ya tentu nanti kalau bicara penentuan final pasti ada mekanisme bertahap secara berjenjang yang akan dilakukan oleh partai.
Tetapi kan kemudian usulan untuk tidak menerima Mas Bobi di Sumatera Utara itu kan bukan berasal dari DPP sebenarnya.
Tapi pertama berawal dari kawan kawan pengurus partai di Sumatera Utara, yang artinya yang setiap selama 5 tahun terakhir.
Artinya memiliki komunikasi yang terjalin dengan Mas Bobi sebagai wali kota yang Medan yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Artinya yang mengenali bagaimana dinamika politik, komunikasi politik selama ini dengan Mas Bobi.
Itu ya kalau kami mengenal ada konsep tiga pilar partai, ada eksekutif, ada legislatif, ada juga struktural partai.
Nah, ini struktural partai yang menyampaikan kepada kami bahwa tidak ingin untuk menerima kembali pencalonan Mas Bobi.
Jadi kami menganggap bahwa kemudian ya apa yang menjadi suara hati dari kawan-kawan di Sumatera Utara itu mencerminkan.
Apa yang menjadi keinginan dari basis konstituen pemilih PDI Perjuangan di Sumatera Utara. Sejauh ini itu yang kami jadikan.
Peluang PDIP mengambil calon kemudian dari luar PDIP?
Siapa pun kami terbuka kok, artinya pendaftaran kami buka untuk siapa pun.
Tentu kami berharap kami prioritaskan kader-kader berani untuk mendaftarkan diri di mana pun sebagai bagian dari regenerasi partai.
Tetapi secara umum kan siapa pun boleh mendaftar di pendaftaran calon kepala daerah PDI Perjuangan di mana pun.
Kata pengurus di sana. Jadi semuanya boleh, yang lain boleh, tidak ber-KTA PDI Perjuangan pun boleh.
Mas Burhan, sebenarnya kalau kita melihat ya apa yang terjadi, dinamika yang muncul ini.
Ini sebenarnya adakah peran Pak Jokowi di dalamnya atau bagaimana, Mas Burhan?
Ya, peran Pak Jokowi terutama berkaitan dengan konteks Pilpres 2024 kemarin.
Yang menimbulkan luka terutama di kalangan elit pdi Perjuangan ya.
Kalau di kalangan basis masa PD Perjuangan kan kita melihat justru pendukung PD Perjuangan yang bocor ke Pak Prabowo cukup besar ya.
Kalau saya melihat begini nih loh, ini Golkar memang bermain cantik ya dengan membuka atau memberi karpet kuning ya.
Bukan karpet merah ya, karpet kuning kepada Bobi ya.
Ada semacam bom.
Waktu yang harus diantisipasi oleh Golkar.
Yaitu berkaitan dengan kenyataan bahwa Ketua DPD Golkar Sumatera Utara, Bang Ijek, itu berperan sangat.
Krusial meningkatkan suara Golkar di Sumatera Utara menjadi pemenang pemilu.
Naik cukup signifikan menjadi 23.
Nah, sementara elektabilitas Bang Ijek sebagai calon gubernur itu jauh di bawah Mas Bobi dan Edi Ramayandi.
Jadi ada diskrepansi antara suara partai dengan elektabilitas personal.
Nah, kalau misalnya yang mendapatkan tiket itu Mas Bobi, bukan Bang Ijek.
Pertanyaannya, apakah Bang Ijek mau terima?
Padahal Bang Ijek bagaimanapun sudah berkeringat untuk menaikkan suara.
yang ingin saya tanyakan juga di sini mas buruhan anda melihat golkar di sumatera utara ini hal yang sulit nih untuk di pecahkan
Yang ingin saya tanyakan juga di sini, Mas Burhan, Anda melihat Golkar.
Yang kemudian memberi karpet kuning tadi kepada Bobi.
Karena ada Pak Jokowinya di situ?
Bisa saja orang mengaitkan Mas Bobi sebagai menantu Presiden Jokowi.
Tetapi secara objektif Mas Bobi itu elektabilitasnya paling tinggi.
Survei saya bulan Januari tanggal 17 sampai tanggal 25 Januari 2025.
Tetapi survei dengan jumlah ribuan sampel saat itu.
Bobi kisaran 31%.
Apakah itu karena faktor Pak Jokowi atau tidak?
Masyarakat Sumatera Utara per hari ini masih memberikan preferensi elektoralnya ke Mas Bobi.
Tetapi pertanyaan saya tadi itu penting untuk dijawab Golkar.
Bagaimana dengan Bang Ijek yang sudah berjasa menaikkan suara Golkar di Sumatera Utara?
Kalau kemudian tanda kutip ya.
Itu terkesan di nomor dua kan.
Karena bagaimanapun kalau perhitungannya objektif.
Bang Ijek memang elektabilitasnya jauh di bawah Mas Bobi. Tetapi.
Ketua DPD Golkar dipegang sama beliau kan.
Mas Burhan, kalau Anda juga melihat kedatangan Pak Jokowi kemarin.
Sempat berhari-hari ada di Medan.
Anda melihat itu berkaitan tidak sih dengan deal-dealan ini juga?
Terus kemudian juga ada isu Jokowi ke Golkar.
Apakah ini memang Jokowi sedang membuat
Menciptakan dirinya untuk memanfaatkan Golkar.
Kalau spekulasi kan orang boleh bertafsir ke sana kemari ya Niluh ya.
Tetapi lagi lagi kalau mau meyakinkan elit Golkar.
Karena keputusan terkait dengan nominasi calon kepala daerah.
Terutama di Golkar itu ada di Jakarta.
Jadi orang boleh menafsirkan bahwa 5 hari.
Dalam rangka memuluskan Bobi.
Itu kan tinggal ketemu sama Pak Erlangga saja di Jakarta.
Nggak perlu jauh-jauh ke Medan kan?
Ketika Pak Erlangga sudah menyebut nama Bobi.
Ada Ketua DPD Sumatera Utara juga.
Bagaimana itu sebenarnya Golkar ini arahnya?
Dan sedangkan pilkada sendiri itu kan November.
Jadi saya kira apa saja bisa terjadi.
Dan kita harus mengapresiasi Golkar.
Di Sumatera Utara yang sudah memenangkan.
Dan juga pileg nasional.
Di sana keuntungan Golkar adalah.
Karena Golkar bisa mencalonkan sendiri.
Pasangannya tanpa harus berkoalisi dengan partai lain.
Saya kira kita mengapresiasi juga.
Kita tidak pungkiri bahwa keberhasilan Golkar di sana.
Kalau tadi dikatakan bahwa Bobi ini elektabilitasnya tinggi di sana.
Kemudian berhadapan dengan Bobi dengan elektabilitas itu?
Ya, kami menghargai rasionalitas dan pendekatan saintifik.
Di luar kemudian pendekatan-pendekatan yang sifatnya.
Tapi saat bicara tentang urgensi.
Kami merasa concern terhadap jalannya pilkada ini.
Banyak pola yang terjadi di Pilpres kemarin.
Kemudian pelanggaran demi pelanggaran etik.
Itu terjadi atau terulang kembali di pilkada serentak besok.
Jangan sampai kemudian pola-pola itu tereplikasi.
Kader-kader yang kemudian kami harapkan.
Adalah kader-kader atau orang-orang.
Kan ini masih tahapan penjaringan.
Mungkin yang sudah masuk dalam jaring tadi.
Tentu belum semuanya ya.
Tapi nanti tentu akan dengan berjalannya waktu.
Seluruhnya akan fokus kepada persiapan pilkada secara serentak.
PDIP dan Golkar head to head gitu misalnya ya.
Kalau kita lihat nanti ke depannya.
Dalam konteks pilkada maupun pilpres.
Terutama sejak pemilihan secara langsung.
Itu terjadi semacam fenomena.
Itu makin lama secara elektoral.
Terutama dalam menyukseskan calon.
Itu menurun seiring dengan terjadinya.
Atau penurunan party ID secara masif.
Orang yang dekat dengan partai itu
Mereka yang merasa dekat dengan partai.
Artinya penurunan terjadi secara masif.
Figur yang secara personal populer.
Itu punya daya ungkit secara elektoral.
Nah, itu yang kadangkala lebih menentukan.
Sering menentukan peta elektoral.
Kebetulan saya sudah melakukan.
Saya pribadi berharap peran partai.
Seberapa besar itu sebenarnya pengaruhnya?
Terutama di bagian barat.
Sumatera Utara dimenangkan oleh.
Terutama pasca pileg dan pilpres.
Dengan restorasi proses demokrasi kita.
Seperti yang disaksikan publik kemarin.